PDI Perjuangan mempertimbangkan mengusung kembali Jusuf Kalla sebagai pendamping Jokowi pada Pilpres 2024.
Partai koalisi pendukung Jokowi berbeda sikap menanggapi rencana menyandingkan kembali Jokowi JK.
Setelah mencalonkan Jokowi sebagai capres pada Rakernas ketiga di Bali,
Kini elit PDIP mulai menjaring kandidat cawapresnya.
Nama Jusuf Kalla menjadi kandidat terkuat untuk kembali berpasangan dengan Jokowi pada Pilpres 2019.
Namun rencana ini terganjal aturan UUD pasal 7 yang mengatur soal masa jabatan presiden dan wapres.
Selain itu, sikap partai koalisi pendukung Jokowi juga terbelah.
Ada yang setuju dengan usulan ini, tapi ada juga yang menolak.
Ketua Umum Hanura Oesman Sapta Odang mengaku belum diajak bicara oleh PDIP dan Jokowi untuk membahas soal cawapres.
Soal rencana menyandingkan JK kembali,
Oso menilai hal itu harus dibicarakan bersama partai koalisi pendukung 1.
Jokowi. Oso juga menilai Jusuf Kalla sudah tidak berminat maju kembali sebagai cawapres. Apa sih? Itu nanti belum dibicarakan karena undang-undangnya apakah sudah mengatakan.
Pak JK kan sudah bilang tidak akan mau lagi, ya kan? Kalau orang politik itu kalau udah bilang nggak mau lagi, itu biasanya konsisten gitu, ya kan? Itu sah saja. Cak Imin, Hanura, PDIP, bahkan PAN pun, ya, juga akan mencalonkan.
Itu sah saja. Nanti dibicarakan dalam koalisi.
Jadi setiap partai berhak mencalonkan partainya menjadi calon wakil.
Karena mereka kan sudah mencalonkan Jokowi sebagai presiden.
Nah, masalah wakilnya, mari kita bicarakan bersama.
Sementara, PKB menolak jika Jokowi kembali berpasangan dengan JK.
Pasalnya elit PKB mengacu pada aturan konstitusi yang melarang masa jabatan dua periode.
Ya, bagi PKB yang tertinggi harus dilaksanakan ada konstitusi.
Nah, PKB memahami jelas konstitusi pasal 7 itu.
Bahwa sudah nggak boleh lebih dari dua kali.
Jadi meskipun kita cinta suka sama Pak JK, ya konstitusi tidak membolehkan.
Sementara Partai Golkar menyambut positif usulan memasangkan kembali Jokowi JK pada Pilpres. Pendidikan.
Golkar menilai duet Jokowi JK telah berhasil memimpin selama 5 tahun.
Kami belum berapat secara ofisial di Golkar.
Tapi pandangan saya pribadi, pilihan yang terbaik saat ini adalah pasangan ini dipertahankan.
Atau pilihan terbaik kita adalah Jokowi JK.
Kenapa? Karena kita tidak lagi memerlukan waktu untuk recovery.
Tidak memerlukan lagi waktu untuk penyesuaian.
Selesai pemilu 2009 langsung tancap gas.
Program-program pembangunan yang selama ini belum tercapai.
Tapi kan ini terganjal konstitusi, Mas. Ya justru.
Itu kita sedang meminta fatwa ataupun hasil daripada tafsiran daripada dua kali masa jabatan itu.
Tapi memang tidak bilang itu kan berlaku di presiden.
Tapi wapresnya tidak disebut. Nah, kita minta tafsir daripada MK.
Kriteria utama cawapres adalah sosok yang memiliki tingkat elektabilitas yang tinggi.
Dan kecocokan yang kuat dengan Jokowi.
Meski pada akhirnya Jokowi yang akan memutuskan.
Partai koalisi pendukungnya berharap dapat duduk bersama untuk menentukan calon pendampingnya.
Nama Wakil Presiden Jusuf Kalla ini sempat muncul menjadi salah satu calon kandidat wakil presiden yang mendampingi Jokowi pada tahun 2019.
Sekali nama Kalla ini muncul saat rapat kerja nasional PDI Perjuangan di Bali beberapa waktu lalu.
Bersama nama lain seperti Menko Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Puan Maharani.
Kepala BIN Jenderal Budi Gunawan, serta Kepala Kantor Staf Presiden Jenderal Moeldoko.
Menanggapi hal itu, Kalla memilih tak ikut riuh dalam pemilihan presiden 2019.
Kalla mengungkapkan hal tersebut saat membuka rapat pimpinan Nasional Institut Lembang 9 pada Senin pagi.
Ia sempat berbicara tentang rencana yang akan dilakukan setelah melepas jabatan wakil presiden.
Seperti bekerja di bidang sosial,
Dan juga perdamaian.
Biasanya kalau kita sudah terlanjur aktif, aktivis dan di pemerintahan.
Pensiun itu susah, pensiun dalam arti pekerjaan.
Maka otomatis kita ditawarin atau meminta untuk mencari pekerjaan.
Ya tentu saya bekerja di bidang sosial, pendidikan, keagamaan, dan perdamaian.
Insya Allah seperti itu.
Ada yang.
Mengusulkan saya ya ikut lagi, tentu saya berterima kasih.
Tapi kita harus mengkaji Bapak undang-undang kita sendiri, undang-undang dasar.
Tapi secara umum tentu cita-cita saya ingin mengabdi kepada bangsa dengan cara seperti tadi itu.
Bagaimana kita mengabdi pendidikan, di sosial, di ekonomi.